Hanya membutuhkan waktu kurang lebih 1 jam.
Di tempat ini terdapat banyak tempat duduk untuk menikmati.
Kalau luar gue jarang ya punya brand streetwear luar gitu.
Terima kasih sudah bergabung di CNN Indonesia Connected malam hari ini.
Lebih dari 100 orang tua di Desa Pangonak belum mahir menulis dan membaca.
Tapi barometernya ekspor. Makanya untuk 2024 per bulan Januari aja udah rencana 3.
Tapi secara entertainment, home and away ini akan membawa dampak yang menurut gue sih.
Gue dalam pikiran gue nih warning juga bagi pemain-pemain yang.
Jadi pertama kali munculnya ide itu dan kita sampaikan gitu keinginan kita untuk memperkenalkan kebaya ke dunia, termasuk juga pendaftaran ke UNESCO.